Sudah melebihi ambang batas tempat pembuangan akhir atau TPA Sarimukti di Kabupaten Bandung Barat akan menambah area tempat pembuangan sampah seluas 20 hektar.
Selengkapnya kami rangkum dalam Kilas Jawa Barat.
Terpantau hingga Selasa pagi, daya tampung tempat pembuangan akhir atau TPA Sarimukti di Kabupaten Bandung Barat saat ini dalam kondisi overload atau melebihi ambang batas.
Dari 4 zona yang ada, seluas 25,8 hektar, TPA Sarimukti diperkirakan hanya sanggup menampung sampah untuk 3 bulan ke depan.
Untuk mengantisipasi hal itu, Badan Pengelolaan Sampah Regional BPSR Jawa Barat bekerja sama dengan Perhutani berencana akan menambah area tempat pembuangan sampah.

TPA Sarimukti merupakan lokasi terakhir untuk menampung sampah-sampah yang berasal dari Kota Bandung, Kabupaten Bandung, Kota Cimahi, dan Kabupaten Bandung Barat.
Di ruas tol Palikanci Cirebon, tepatnya di res area 208.
Petugas kepolisian, Dinas Perhubungan dan Jasa Marga menggelar razia kendaraan jenis truk Selasa siang.
Razia menyasar truk bermuatan yang melebihi kapasitas.
Sebanyak 80% truk yang melintas terbukti melanggar aturan karena membawa muatan melebihi kapasitas.
Tidak membawa kendaraan masuk ke ruas jalan tol ini dengan overload maupun over kapasitas.
Sehingga diharapkan mereka dapat terhindar dari kecelakaan-kecelakaan yang sering terjadi.
Di jalan tol. Kita lihat dari hasil pemeriksaan hari ini, mungkin 80% dari kendaraan yang masuk ke area jalan tol ini overload.
Ya, overload khususnya tonase.
Selain memberi tindakan tilang, truk yang terjaring razia diarahkan keluar dari ruas jalan tol.
Tim Liputan, Transmedia.